Aksi perampokan dua kedai telepon pintar oleh dua orang pelaku di Tasikmalaya terekam kamera CCTV.
Modus pelaku berpura-pura menjadi pembeli, kemudian mengeluarkan senjata dan merusak etalase lalu menggasak isinya.
Inilah rekaman CCTV aksi pelaku perampokan konter HP di Jalan Baru Ciawi Singaparna.
Tepatnya di daerah Padakembang, Kabupaten Tasikmalaya yang terjadi Minggu malam.
Dalam rekaman CCTV tersebut, pelaku berpura-pura menjadi konsumen dan kemudian mengeluarkan besi sejenis pipa.
Dan menghantamkannya ke kaca etalase toko yang berisi HP.
Kemudian pelaku mengambil HP yang ada di etalase lalu kabur dengan pelaku lainnya yang menunggu dengan sepeda motor.
Hal serupa juga terjadi di Jalan Gunung Sari dalam waktu yang sama.
Sebuah konter HP milik Ade Mumu Bram didatangi pelaku dan langsung menghancurkan kaca etalase toko.
Kemudian mengambil 15 unit HP yang terpajang di etalase.
Tiba datang dua motor dari arah barat langsung menyerang.
Tidak ada bicara dulu.
Aksi kejahatan kini mulai marak di Tasikmalaya, terutama di daerah kota Tasikmalaya.
Pihak kepolisian menuturkan sejauh ini mereka telah menerima 3 laporan terkait aksi pencurian dan pemberatan serta kekerasan.
Pihaknya mengaku masih melakukan penyelidikan guna mengungkap pelakunya.
Jadi terkait dengan kejadian ya, kejadian curang yang ada di wilayah.
Polres Tasikmalaya. Pada saat ini kami dari Satreskrim sedang melakukan penyelidikan.
Ya, penyelidikan terkait dengan perkara tersebut.
Sejauh ini ada berapa laporan, Pak?
Saat ini baru ada 3 laporan.
Dengan sejumlah peristiwa kejahatan jalanan yang kini marak di Tasikmalaya,
Warga pun merasa khawatir menjadi korban dan berharap kepolisian segera menangkap pelakunya.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.